Mulai Selasa 2 November, pemerintah Kota Bogor dan Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek atau
BPTJ menguji coba pengoperasian bus Transpakuan. Bus ini diproyeksikan akan mengkonversi jumlah
Angkutan perkotaan atau angkot di Kota Bogor, di mana tiga angkot yang sudah berusia di atas
Tahun dan tak layak pakai akan diganti dengan satu bus Transpakuan. Nantinya Pemkot Bogor akan
Melatih para supir angkot yang terimbas konversi tersebut menjadi pengemudi bus Transpakuan.
Pengemudi yang akan dikonversi tentu dari angkot yang dikonversi. Nah, untuk tahap di tahun ini ada.
Bis equal dengan 147 angkutan kota. Artinya pengemudi dari 147 inilah yang secara bertahap.
Akan kemudian direkrut menjadi pengemudi bis.
Kehadiran bus Transpakuan ini selain untuk mengurangi kemacetan, juga untuk mendorong.
Masyarakat yang semula menggunakan kendaraan pribadi beralih ke bus. Dengan menggunakan
Angkutan umum diharapkan dapat mengurangi penggunaan BBM oleh masyarakat serta mengurangi emisi karbon.
Ya, bus berukuran 3/4 ini adalah keluaran terbaru dari Nucleus 5. Jika
Dibandingkan dengan naik angkot di Kota Bogor, tentu menaiki bus Transpakuan ini jauh lebih nyaman.
Karena di sini dilengkapi dengan CCTV, kemudian juga ada pendingin ruangan atau AC, ada juga.
Sistem penghitungan penumpang dan juga sistem keamanan yang terkendali. Kemudian bis ini juga
Diklaim sudah ramah penyandang disabilitas. Dalam satu bus ini nanti bisa diisi 35 orang. Di
Mana ada 20 kursi dan 15 orang yang bisa berdiri. Ketua Masyarakat Transportasi Indonesia yang juga
Joko Setijowarno mengatakan kehadiran bus Transpakuan harus dibarengi upaya Pemkot membuat
Aturan agar masyarakat mau beralih ke kendaraan umum. Misalnya dengan membuka jalur kontraflow.
Di sekitar Kebun Raya Bogor. Siswa sekolah yang ada dilalui itu wajib naik Transpakuan. Yang jelas.
ASN-nya mungkin bergiliran, hari ini dinas apa, besok dinas yang mana untuk menggunakan itu.
masa uji coba bus ini baru melayani satu transpakuan relaksasi lingkungan tindak ada yang mengendalikan bus tersebut di conscious bus
Trayek saja, yaitu Koridor 5 Ciparigi Stasiun Bogor pulang pergi. Warga yang naik bus Transpakuan
Tidak dipungut biaya sampai akhir tahun 2021. Selanjutnya, Pemkot akan mengevaluasi masa
Uji coba bus Transpakuan untuk menambah 5 koridor dan armada bus serta menentukan tarif.
Satrio Adi Wicaksono, Imam Muhairib, Kota Bogor, Jawa Barat.